Di tengah kontroversi kehadiran becak di ibu kota,
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta terus mendata becak yang layak beroperasi.
Para penarik becak berharap Pemprov DKI dapat mensejahterakan kehidupan penarik becak.
Setelah kebijakan ini ditetapkan.
Puluhan penarik becak dari luar ibu kota datang pada Selasa lalu.
Sejak peraturan tentang diperbolehkannya becak beroperasi ditetapkan.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta bekerja sama dengan
Satuan Polisi Pamong Praja dan Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Melakukan penertiban dan pendataan becak yang layak beroperasi.
Ada sekitar 70 becak yang terverifikasi lewat proses pendataan.
Di Bandengan Utara, Kecamatan Penjaringan, Jakarta Utara.
Mugeni salah satunya.
Pria yang sudah 8 tahun menarik becak di kawasan Penjaringan ini berharap.
Dengan kebijakan tersebut, Pemprov DKI dapat mensejahterakan para penarik becak.
Fotokopi, KTP, iya, kasih diambil.
Terus ya udah dari situ ya nggak ada lagi.
Ya, mudah-mudahan lancar.
Itu gubernur ya supaya ya seadil-adilnya itu alhamdulillah.
Pihak kelurahan mengaku sudah mendapat arahan dari Pemprov DKI.
Tentang pemetaan kawasan tempat diperbolehkannya becak beroperasi.
Operasi sambil berjalan, pendataan pun tetap kita maksimalkan.
Cuma zonasi mereka, karena memang keputusan dari pimpinan mereka.
Berada pada lokasi tertentu.
Spesifikasinya masuk ke area pemukiman.
Jadi area pemukiman yang memang tidak bisa dijangkau oleh angkutan umum.
Diharapkan Pemprov DKI konsisten dalam pengawasan.
Agar kebijakan operasionalisasi becak tidak menambah kemacetan di jalan di ibu kota.
Marsha Anastasia, Jakarta.